Oke lah, ini masih berbicara terkait dengan transportasi.
Moda transportasi di ibu kota semakin bertambah.
Yang lama pun gak ketinggalan nih juga ikut berbenah, yakni Transjakarta.
Yang berencana untuk menggunakan armada bus listrik untuk segera mengaspal di Jakarta.
Bukan bikin aspal ya, maksudnya jalan di aspal gitu kan.
Wacana ini kembali dihembuskan dalam forum diskusi bus dan kendaraan listrik atau juga Fuse ya pada Minggu siang yang lalu.
Penggunaan bus listrik dipandang sudah mendesak dari sisi ekonomi dan lingkungan, mengingat tingkat polusi di Jakarta yang tinggi.
Selama uji coba 3 bus listrik Transjakarta di lokasi wisata,
Direktur Utama Transjakarta Agung Wicaksono menyebut antusiasme masyarakat sangat tinggi.
Selama satu bulan terakhir, uji coba bus listrik dilakukan di Monas, Ancol, dan Taman Mini Indonesia Indah.
Satu studi yang mengatakan bahwa 75% polusi udara di
Di satu kota itu diakibatkan oleh transportasi darat.
Jadi bisa dibayangkan Transjakarta ini ada sekitar saat ini yang beroperasi 3.000 bus.
Bus dan terutama di daerah-daerah yang sentral seperti kita katakan koridor 1.
Koridor 1 Transjakarta itu dari Blok M sampai kota.
Terutama dari Senayan sampai Monas, itu tuh daerah yang prime.
Senayan tempat orang olahraga, Monas tempat orang wisata.
Kalau kita bersihkan koridor tersebut.
Dengan menggunakan kendaraan listrik, maka dampaknya akan sangat signifikan.
Saat ini sudah ada 5 perusahaan yang berniat menjadi operator bus listrik.
Perusahaan yang memiliki bus listrik nantinya akan bertanggung jawab terhadap biaya operasional.
Sementara Transjakarta akan membayar mereka atas layanan yang telah diberikan.
Agung Wicaksono mengklaim biaya operasional bus listrik lebih murah ketimbang bus bahan bakar.
Transjakarta pun berencana seluruh armada bus nantinya tidak menggunakan bahan bakar konvensional.